Kalau cucu deket sama papa.
Ntar mama sedih.
Ntar papa yang sedih gara-gara cucu gak bisa terima dia.
Cucu bingung, Tut.
Emang bingung ya pesencut.
Kalau orang tua kita pisah.
Aku juga jadi bingung.
kalo orang tua kita pisah
Allah.
Wow, bukunya seru-seru, Bu.
Kamu suka baca komik, Pon?
Saya mah seneng pisan baca buku.
Bakal betah saya di sini.
Bagus kalau kamu betah di sini.
Saya jadi ada temennya terus.
Iya, ya udah tuh, Bu.
Suka melamun seperti orang sedang berpikir.
Merasa.
Dirinya selalu terancam.
Dan berbuat hal-hal yang di luar kebiasaan orang normal.
Maaf, Pak Ustadz RW.
Saya nggak ngelihat kalau Pak Ustadz RW keluar.
Lama-lama kamu bisa senewan beneran, Ming.
Kalau setiap hari melamun mikirin yang tidak jelas.
Apa benar di Ciraos dulunya ada kerajaan?
Kamu denger dari mana, Ming?
Lama-lama senewen juga saya dengerin kamu.
Siap, Pak Ustadz RW.
Kalian jangan sering-sering mojok sama Amin.
Nanti kalian bisa ketularan senewan.
Tapi Pak Komandan teh memang bener hebat, Pak Ustadz RW.
Iya, Pak Ustadz RW, ilmu komandan teh tinggi.
Semua kasus bisa dipecahkan dengan teorinya.
Sudah senewan semua kalian.
Bagus kamu Tenin.
Jadi rajin mandi.
Jadi penampilannya seger nih.
Saya bawain sarapan buat kamu.
Ini teh data pasien kita, Nin.
Data lurah stres.
Nin, ternyata dia teh kaya ini.
Namanya juga manusia nih.
Jangan ikut-ikutan stres ya.
Saya akan mempelajari lagi ini.
Biar lebih sukses dari kemarin.
Banyakan cabenya.

Jadi gak ngeliat.
Tumben kamu baik, Dang.
Katanya mau jalan bareng.
Nah iya, saya ngajak kamu jalan bareng.
Tapi nggak nyuruh kamu bonceng.
Itu namanya bukan ngajak jalan bareng.
Yang ngajak jalan bareng.
Atuh, maksudnya saya naik motor.
Kamu jalan kaki, yang penting sampai rumahnya aku bareng.
Kan sama-sama mau ke rumahnya aku.
Dah, yuk. Dang, eh, Dang, Dang, pedut.
Tapi yang lainnya.
Kita lebih banyak ngomongin kejelekannya papa.

Mama gak pernah cerita apa apa ke cucu.
Mama teh cuma cerita.
Mama teh diceraiin sama papa.
gara gara mama teh gak mau jadi tkw ke arab

Cucu kan gak inget.
Masa-masa kecilnya cucu.
Hah.
Kalau cucu deket sama papa.
Ntar mama sedih.
Tapi kalau papanya beneran sayang sama cucu.
Yuk.
Ntar papa yang sedih.
Gara-gara cucu gak bisa terima dia.
emang bingung ya pesencut
Bingung ya pesen cut.
Kalau orang tua kita pisah,
Aku juga jadi bingung.
Gak usah ketawa-ketawa.
Kamu, Ceng?
Ini si pedut pancong nih.
Tadi kan kita ketemu di jalan.
Sama-sama mau ke rumah kamu, Kum.
Malah saya disuruh ngejar dia lari.
Si Dadang mah memang gelo.
Kalau boncengin milih-milih.
Yang cantik-cantik saja, Dede.
Kemarin Mas Suha juga diboncengin.
Sama Kang Dadang atuh kum.
Ya mungkin menurut dia Mas Suha juga cantik.
Jangan-jangan diincar sama dia.
Eh, itu mertua kamu.
Emang dianya aja pengen nyusul lari-lari.
Kamu keterlaluan sih, Dang.
Udah tahu mau sama-sama ke sini.
Bukan diboncengin si Acengnya.
Loh, emang salah, Kum.
Ini Aceng kalau digoncengin.
Dia kan udah gak ngapa-ngapain di rumah.
Kerja juga enggak.
Antar jemput Edward enggak.
Beres-beres rumah juga enggak.
Udah gak bagus buat kesehatan, Ceng.
Kalau lama-lama nggak gerak,
Lebih baik gula daripada gelo.
Tujuan saya mah bagus, Kum, sebenarnya.
Makanya jangan nyalahin saya dulu.
Ya boleh nasihatin.
Tapi nasihat yang mendidik.
Nih yang harus nasihatin orang kayak gini nih.
Ini nih, Kum, yang harus dinasehatin nih.
Saya mah bukannya merki.
Atau capcay.
Saya tuh cuma mau ngajarin kamu.
Supaya kamu tuh terpacu sama saya.
Biar bisa punya motor sendiri.
Kalau punya motor sendiri kan enak.
Ke mana-mana bisa pergi bebas.
Tanpa harus takut disita sama mertua sendiri.
Kalau begitu kamu ngajarin Aceng sesat, nah.
Itu sama juga kamu mengajarkan Aceng.
Untuk mencari istri baru.
Dan istrinya itu dia kirim ke luar negeri.
Untuk membelikan dia motor baru.
Kamu mau punya istri lagi, Ceng?
Pedut nih yang sesat nih.
Kang Dadang tersesat di mana?
Saya emang gak tersesat, Doi.
Nih, tersesat kemarin.
Makanya diudak-udak sama Mas Suha.
Tor.